Kita beralih ke Jawa Barat. Keempat pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat akan beradu visi dan misi pada acara debat pertama publik yang diadakan oleh KPU Jawa Barat.
Tema yang akan diangkat di antaranya fungsi-fungsi pemerintahan negara, politik, dan ekonomi.
Rencananya debat pertama akan berlangsung di Sasana Budaya Ganesha pada tanggal 12 Maret 2018.
Dalam acara tersebut, masing-masing paslon diperbolehkan membawa 300 pendukung.
Selain pendukung, tiap paslon juga diperbolehkan membawa 50 orang anggota tim seperti pejabat partai pendukung dan keluarga-keluarga inti tiap paslon.
Tema debat yang akan diangkat sudah ditentukan oleh pihak KPU.
Kita akan debat pertama dari PKPU sudah menyiapkan 6 debat yang akan diselenggarakan.
Kita sudah membentuk tim perumus, ada 18 guru besar yang disiapkan dari Jawa Barat, hampir, bukan hampir, dari seluruh perguruan tinggi.
Yang ada dari Unpad, dari ITB, dari UI, mereka sudah berapat satu kali, kemudian kita mempersiapkan.
Sehingga ada tiga tema utama yang akan digelar.
Untuk yang pertama nanti akan berkaitan dengan tentang fungsi-fungsi pemerintahan, negara, politik di situ, pembangunan ekonomi.
Kemudian yang kedua dan ketiga akan dirumuskan kemudian.